Jika Anda mencari destinasi wisata yang tenang dengan pemandangan alam yang indah.
Wilayah Arashiyama di pinggiran kota Kyoto, Jepang bisa jadi pilihan.
Wilayah Arashiyama terkenal dengan kekayaan wisata alamnya, termasuk hutan-hutan dan pemandangan sungai serta gunung.
Namun, destinasi utama yang paling populer di tempat ini adalah hutan bambu Sagano.
Keindahan pemandangan hutan bambu serta suara desiran bambu yang menenangkan.
Mampu memancing wisatawan dari berbagai negara untuk berkunjung.
Mengutip laman cnn.com, Menteri Lingkungan Jepang menyertakan hutan bambu Sagano.
Dalam daftar 100 Soundscapes of Japan.
Yakni seleksi suara-suara indah yang dapat mendorong warga menikmati suasana alam.
Setelah Anda keluar dari hutan bambu ini, Anda akan menuju ke kuil Tenryuji Temple.
Yang juga merupakan situs warisan dunia UNESCO.
Kuil ini memiliki sejarah yang unik.
Tenryuji Temple dibangun pada abad ke-14 oleh seorang shogun atau jenderal.
Mengutip laman japanguide.com,
Pada masa perebutan kekuasaan, sang shogun sempat mengkhianati kaisar.
Ia kemudian membangun kuil ini dengan harapan dapat menenangkan roh kaisar.
Dan jika Anda ingin mengunjungi wisata yang lebih terpencil,
Anda bisa nih jalan selama 30 menit dari hutan bambu dan tiba di kuil Otagi Nenbutsuji Temple.
Kuil ini menampilkan setidaknya 1.000 patung yang menggambarkan para pengikut Buddha.
Kalau Anda memperhatikan setiap patung ya.
Pasti Anda akan sadar nih, setiap patung memiliki ekspresi wajah yang berbeda.
Ada yang terlihat cukup tenang, ada juga yang tertawa.